Masih di CNN Indonesia Newsroom, bisnis kafe atau kedai kopi di Kota Bandung, Jawa Barat semakin menjamur.
Dan demi menarik konsumen, para pemilik usaha kedai kopi berlomba-lomba membuat kafe dengan konsep yang tidak biasa.
Salah satunya adalah mendirikan kafe yang berkonsep gudang.
Kafe berkonsep gudang yang sedang digandrungi di Kota Bandung adalah Abraham and Smith.
Kedai kopi ini berada di Jalan Tamblong Dalam.
Sebelum menjadi kafe, tempat ini merupakan gudang dari salah satu perusahaan BUMN.
Sejak Juni lalu, tempat ini kemudian disulap menjadi kafe.
Sang pemilik mengaku merogoh kocek 100 juta lebih untuk merenovasi bangunan seluas 250 meter persegi ini.
Meski direnovasi, konsep bangunan tetap mempertahankan bangunan asli.
Hasilnya bangunan usang ini lebih rapi.
Kebanyakan furnitur yang digunakan terbuat dari kayu, seperti meja dan kursi.
Ada pula barang-barang bekas seperti peralatan disc jockey, komputer, papan skateboard, dan buku-buku.
Di bagian dinding terdapat sejumlah poster yang ditempel untuk menambah kesan futuristik.
Kita harus tahu step-stepnya, stylenya seperti apa anak-anak muda Bandung.
Terus kemudian apa yang sedang tren, kita harus melek sama itu gitu.
Dan cakupan pasarnya kita mau di mana nih gitu.
Anak-anak gaul Bandung kok, oh anak gaul Bandung seperti A, B, C, berarti kita harus minimal mengikuti tren mereka.
Kafe ini tak hanya sekadar menjual makanan dan minuman, tetapi bisa menjadi wadah untuk saling mengenal satu sama lain.
Dengan menyasar komunitas, kafe yang buka dari jam 11 siang sampai 11 malam ini tak pernah sepi pengunjung.
Karena saya ke sini ngejarnya kerja sambil ngopi, ya mungkin ini bisa dijadi kayak gantinya, bisa jadi alternatif buat co-working ya.
Di sini karena saya yang.
Saya temuin beberapa teman-teman di sini juga ada beberapa background profesi dan mereka kerja juga di sini gitu.
Menu yang disediakan di kafe ini beragam, mulai dari makanan ringan hingga berat.
Adapun yang menjadi ciri khas dari kedai kopi ini adalah es kopi susu.
Kalau Anda pengen ngopi di kafe dengan suasana yang berbeda, kafe berkonsep gudang seperti ini bisa menjadi pilihan Anda untuk ngopi sambil bersantai.
Tapi kafe seperti ini bukanlah satu-satunya.
Kafe yang ada di Kota Bandung.
Kedai kopi lainnya yang menawarkan konsep gudang adalah Cozy Coffee.
Kafe ini tersembunyi di salah satu bangunan bekas komplek gudang militer Angkatan Darat di Jalan Gudang Selatan.
Kafe ini muncul saat empat orang pemuda tertarik membangun bisnis kedai kopi.
Tanpa disadari, tempat yang dipilihnya ini memberikan suasana yang berbeda dari kedai kopi kebanyakan.
Bentuk awalnya dari bentuk gudang.
Terus akhirnya kita bikin memang dibikin ya rustic apa segala macam.
Barang-barangnya juga lebih ke furniture dan dinding.
Apa, termasuk kalau misalnya dilihat dindingnya kan kayak jendela-jendela bekas.
Dekor vintage furnitur dan interior yang terdiri dari drum dan kayu bekas menghadirkan suasana seperti di gudang.
Kedai kopi berukuran 4 x 11 meter ini dibangun pada Desember 2000.
Di awal kemunculannya,
Kafe ini belum begitu dikenal.
Tempat ini mulai ramai dikunjungi setelah 7 bulan berjalan saat para pemilik memperkenalkannya lewat media sosial.
Kafe yang buka dari jam 10 pagi hingga 10 malam ini biasa ramai dikunjungi saat malam hari.
Bagus, lumayan kata aku, soalnya bisa gitu dari gudang bisa jadi kayak gini tuh ya bagus kalau kata aku.
Selain jualan utamanya adalah kopi, Cozy Coffee juga menyediakan makanan berat.
Menikmati secangkir kopi di sini, pengunjung akan merasakan atmosfer seperti benar-benar berada di sebuah gudang.
Zayul Haq, Rusman Rusmana, Bandung.